Saat ini Kabupaten Bekasi, Jawa Barat sudah berstatus level 1.
Namun tempat wisata tetap harus menerapkan protokol kesehatan yang ketat agar diperbolehkan beroperasi.
Seperti di sebuah wahana air di wilayah Tarumajaya, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat ini.
Sebelum masuk ke dalam wahana, para pengunjung harus melakukan scan barcode Peduli Lindungi.
Jika tidak mempunyai aplikasi tersebut, pengunjung dapat memberikan tanda bukti lainnya.
Seperti kartu vaksinasi atau hasil swab yang menyatakan negatif COVID-19.
Jumlah pengunjung yang akan masuk ke dalam wahana pun dibatasi.
Pengunjung juga akan diberikan masker saat memasuki arena rekreasi.
Tim Satgas juga selalu berkeliling untuk mengingatkan pemakaian masker kepada pengunjung yang tidak berenang.
Selain bisa menikmati wahana bermain air, di lokasi ini pengunjung juga bisa menikmati wahana kebun binatang mini.
Yang memiliki sejumlah hewan seperti monyet, burung, berang-berang, kambing,
Dan sejumlah hewan Nusantara.

Untuk mengantisipasi masih adanya warga yang belum divaksin,
Dinas Kesehatan Pacitan, Jawa Timur membuka gerai vaksinasi di pintu masuk tempat wisata.
Setiap wisatawan yang tidak dapat menunjukkan sertifikat vaksinasi harus mengikuti vaksinasi di tempat.
Cara ini sengaja dilakukan tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Untuk mencegah munculnya klaster wisatawan.
Lebih enak, Mas, saya lebih santai, lebih enjoy, tidak panik, tidak takut.
Jadi saya kira lebih baik di tempat-tempat wisata gini, Mas.
Gerai vaksinasi ini rencananya akan dibuka hingga tanggal 2 Januari.
Di sejumlah lokasi wisata Pacitan seperti Pantai Telengria.
Pantai Pancerdor, dan Goa Gong.
Tim Liputan CNN Indonesia.